Aku harus batalin permintaan aku ke Om Irfan nih.
Gak mungkin sekarang saya angkat telepon dari Andin.
Kok gak diangkat ya?
Apa dia lagi sibuk banget kali ya?
Aku chat aja deh.
Om maaf, aku gak jadi minta tolong ke Om buat cari keluarga Jessica.
Makasih ya Om, maaf udah ngerepotin.
Andin kenapa berubah pikiran ya?
Apa mereka sudah suruh orang untuk cari tahu?

Saya akan tanya Andin setelah beres urusan dengan Vera.
Saya udah selidiki, Bos.
Mobil yang mau culik Mbak Catherine.
Itu mobil sewaan, Bos.
Dan penyewanya atas nama Budiarto.
Tapi saya masih ragu, Bos, sama data aslinya.
Soalnya alamat yang ada di KTP itu lokasinya di Malang, Bos.
Lo gak salah, di Malang.
Bener-bener aneh, semakin mencurigakan.
Gak masuk akal loh.
Jangan-jangan ini ada hubungannya dengan teror di keluarga Alfahri.
Sekarang coba lo pikir deh.
Teror di keluarga Alfahri belakangan ini gue gak ikut campur.
Tapi kenapa bisa Catherine jadi sasaran?
Atau mungkin karena ada alasan lain.
Nggak tahu juga, Bos. Thank you.
Oma jangan sakit dong.
Aku sedih kalau Oma sakit.
Oh my dear, enggak kok, Oma gak sakit ya, udah sehat ya.
Mungkin Andin masih di kamar.
Coba kamu panggil dia, ingetin dia, dia lagi hamil.
Jangan sampai sakit, harus makan.
Iya, iya Pak Bos. Saya permisi dulu.
Bentar ya gemoy ya.
Din, Din, makan yuk.
Yuk, udah ditungguin tuh.
Kok mata lu begitu? Eh, lu kenapa? Kenapa?
Bukan lu udah gak berantem sama pak bos, udah baik kan? Iya kan?
Kenapa? Aku nangis lagi. Hah?
Cerita dong sama gue. Kenapa, kenapa, kenapa?
Lu jangan kayak gini.
Kita ngobrol di dalam ya. Ya, ya. Yuk, yuk, yuk, yuk, yuk.
Sekarang cerita sama gue, lo kenapa? Hah?
Mas al lagi emosian.
Padahal gue cuma niatnya tuh buat ngebantu dia aja, tapi dia malah marah.
Ya, untuk sekarang ini emang lo harus paham banget sama kondisi sekarang.
Gue bukan ngebelain pak bos ya.
Tapi kayaknya Pak Bos tuh lagi stres banget.
Lagi banyak pikiran banget.
Masalah itu bejibun di kepala.
Ya wajar aja, Pak Bos tuh gampang emosi, gampang meledak-meledak.
Tapi kayaknya dia gak ada maksud kok buat.
Marah sama lo tuh bentak-bentak begitu.
Ya mungkin emang lagi banyak beban aja sih dianya, jadinya dia langsung meledak aja.
Iya, makanya maksud gue tuh gini loh.
Kalau pak bos kayak gitu lu jangan masukin ke hati.
Ntar kalau lu kayak begini mah Pak Bos juga malah makin stres.
Tambah lagi masalahnya.
Maksud gue tuh niatnya juga baik.
Buat ngurangin bebannya dia.
Tapi yang ada Mas Al malah marah.
Jadi gini, Din.
Kadang yang menurut kita baik gitu belum tentu buat orang lain baik.
Jadi mendingan gini aja.
Biar gak ada kejadian kayak gini lagi.
Lo kalau ada apa-apa tuh nanya dulu sama Pak Bos.
Aku boleh begini gak ya?
Aku boleh begini gak ya?
Aku boleh bantu ini gak ya?
Aku boleh bantu itu nggak ya?
Jadi biar lu juga gak sakit hati.
Terus juga lu gak nangis.
Terus kasian juga.

Kita tuh mendingan mikirnya tuh positif aja.
Gak usah yang negatif lah.
Buang jauh-jauh tuh yang negatif.
Udah kamu tayang-tayang.
Jangan nangis lagi.
Lu bener juga.
Mas Al juga banyak banget sih beban pikirannya.
Jadi lo tuh sebagai istri juga harus support.
Udah sekarang kan udah waktunya makan.
Mau makan di sini atau kita ke ruang makan?
Soalnya udah ditungguin sama Pak Bos, sama Bu Bos, sama Gemoy.
Di sini aja deh.
Buat masih mau nenangin diri dulu sebentar.
Yaudah, boleh gak apa-apa.
Kalau gitu gue ambilin makanan dulu.
Tapi janji ya.